Kembali kami informasikan kantor Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia Kemenkumham kebakaran.
Dan saat ini api masih berusaha dipadamkan oleh petugas pemadam kebakaran.
Dan menurut informasi Koordinator Humas Sekretariat Jenderal Kemenkumham Tubagus Erif Faturahman,
Yang kami kutip dari detik.com, kebakaran terjadi sekitar pukul 11.13 waktu Indonesia Barat.
Bagian gedung yang terbakar adalah bagian gudang.
Dan diketahui gudang yang terbakar tersebut berisi barang-barang milik negara.
Namun hanya barang-barang yang sudah lama saja yang disimpan di situ.
Api berasal dari lantai 5 gedung Kemenkumham dan kebakaran terjadi sekitar pukul 11.13 waktu Indonesia Barat.
Penyebab kebakaran belum diketahui.
Mobil pemadam kebakaran sudah berada di lokasi kejadian.